Tertangkap tengah hendak mencuri motor.
Nyaris babak belur jadi sasaran amuk massa.
Pria yang diduga akan mencuri motor tersebut ketahuan.
Saat akan beraksi di perumahan Bellanova.
Kecamatan Haurgeulis, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Tindakan pelaku ini dilakukan pada Jumat malam.
Menurut polisi, kini pemuda itu diamankan di Polsek Haurgeulis.
Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.